Presiden Joko Widodo angkat bicara tentang komposisi menteri pada kabinet periode kedua.
Jokowi juga membuka peluang berkoalisi dengan Gerindra.
Tetapi setelah berdiskusi dengan ketua umum partai koalisi pendukungnya.
Jokowi mengatakan jumlah menteri di kabinetnya tetap 30.
Tetapi tidak merinci posisi menterinya pada periode mendatang.
Ia menyebut akan bertemu dengan ketua umum partai koalisi pendukungnya.
Untuk membahas usulan penambahan partai dan komposisi kabinet.
Jokowi juga terbuka dengan kajian yang akan disampaikan PDIP.
Melalui rekomendasi Kongres kelima tentang desain kabinet periode mendatang.
Belum, kita ini belum ketemu.
Ketua-ketua partai koalisi kita belum ketemu.
Kita akan berbicara nanti mengenai tambahan koalisi.
Misalnya yang berkaitan dengan menteri, belum, kita belum ketemu. Tapi ada kemungkinan bergabung, Pak? Hmm? Ada rencana bertemu, Pak, sebelum Pak, seberapa mungkin, Pak? Belum.
Ya, di politik itu kan semuanya serba mungkin.
Tapi tidak dalam waktu dekat ini karena kita masih ketemu dengan ketua-ketua koalisi kita aja belum.